Eh, kamu lihat kue nggak?
Kuenya udah jadi, sayang.
Yuk, pelan-pelan.
Perasaan ini yang tadi aku bikin deh.
Yang ada mobilnya. Iya.
Ke sekolah ya. Enggak usah deh. Eh,
gak usah deh
Kamu kasih teman-teman kamu isengnya.
Kenapa sih itu anak?
Akhir-akhir ini kelakuannya aneh-aneh aja.
Mungkin saja, Pak.
Dia belum bisa beradaptasi dengan keadaan kita sekarang.
Lama-lama juga bisa, Pak.
Papa pikir dia tuh malu.
Dia tuh malu.
Udah nggak kerja kantoran lagi.
Dia tuh malu.
Kalau diantar ke sekolah.
Jangan terlalu dimasukin hati.
Namanya juga anak kecil.
Siapa tahu teman kamu suka.
Jadi kamu bisa jualan kan di sekolah, sayang?
Masa mau minta aku jualan kue di sekolah sih?
Ih, malu banget.
Enggak, enggak lagi ngapa-ngapain.
Kamu bawa kue ke sekolah?
Jadi mama kamu jualan?
Loh, ada apa, Lintang? Kamu kok nangis?
Ada yang gangguin kamu ya?
Lintang.
Bintang malu, Bu.
Malu kenapa, Lintang?
Sekarang Papa Lintang udah nggak kerja di perkantoran lagi, Bu.
Kantornya bangkrut, Bu.
Lintang, kenapa kamu mesti malu?
Iya, tadi aku sempet loh.
Enak banget. Aku boleh beli kan?
Jadi, kamu suka kue yang bikinan mama aku itu?
Iya, enak banget.
Bu, cobain deh.
Boleh, boleh. Ibu boleh cobain.
Wah, enak banget loh, Lintang.
Mah kalau udah.
kenapa ma kalau udah ngangkrut biarin deh
Lagi.

Tapi kan repot juga, Ma.
Pokoknya nanti kalau mama ngantuk bilang aja.
Ya. Gak ada apa-apa, konten.
Apa papa sama mama berisik ya?
Jadi kamu tidurnya terganggu. Ya.
Lintang boleh bantuin nggak?
Nggak usah sayang, sekarang udah malam.
Kamu tidur, Gi.
Kalau kamu bantuin besok aja ya.
Tapi bener ya, Mah, Pa.
Ya sayang, sekarang lebih baik kamu bawa sana.
Maafin Lintang ya, Mah, Pa.
Lintang selalu jahat sama mama sama papa.
Padahal Mama sama Papa selalu bekerja keras buat Lintang.
Udah sekarang kamu bobo ya.
Yuk, cium papa dulu.
Papa sama Mama lagi bikin resep baru.
Wah, WC baru.
Tapi resep apaan?
Bintang boleh bantuin nggak? Oh, boleh dong. Tapi kamu cuci tangan dulu sayang ya. Iya, cuci tangan. Cuci tangan.
Hmm.
oh boleh dong
tapi kamu cita an dulu sayang ya
cita an dulu ya
lan marche rumorsnya udah selesai
Eh, kamu lihat kue nggak?
Kuenya udah jadi, sayang.
Perasaan ini yang tadi aku bikin deh.
Yang ada mobilnya.
Dan satu lagi nih.
Yang ada teletabisnya.
Dan ini adalah hasil karya kita.
Sí.
Aku mau satu.
Tapi sedikit dibantu mama sih.
Kamu pinter banget ya bikin kue.
Kamu buat ini buat dijual ya?
Pasti laris banget nih.
Aku gambarnya Dora, kamu?
Oh, gambarnya topi.
Orderannya Bu Broto udah disiapin belum?
Kayaknya kurang satu box lagi deh.
sebentar papa pilih
Dulu ya. Siapin cepet.
Ma, boleh bantuin nggak?
Oh, boleh dong.
Kamu ngantuk gak?
PR udah dikerjain kan?
Kok jadi tidur di sini, sayang?
Sayang, yuk pindah yuk.
nah insya allah nanti
Yuk, pindah Angkat aja.
Lapin dulu.